Ini Tari. Tapi maaf, cuma segini. Karena saya harus membayar cicilan komputer yang rusak di rumah sakit. Udah,
Ambil aja uangnya. Hitung-hitung kan Mas bantuin saya jualan selama ini. Udah, ini hak Mas.
Ambil aja, ambil. Apa-apa, Utari, nggak apa-apa. Saya nggak enak, kan saya numpang di sini terus-terusan, masa saya nggak kasih apa-apa sama kamu. Ayo, ambil. Loh, Mas, Mas jangan bicara.
Seperti itu. Ayo, Joy. Ibu. Pergi. Pergi sekarang dari rumah saya. Ibu apa-apaan sih, Bu? Tadi kamu bilang cuma sebentar, hah? Sekarang waktunya sudah habis. Sekarang lebih kamu pergi. Pergi! Pergi dari rumah saya. Saya udah mau pulang.
Mulai hari ini, kamu jangan pernah mencampur urusan keluarga saya.
Dan tolong, jangan pernah kamu mengatakan apa-apa yang bisa menyakiti saya dan anak saya.
Saya sama sekali nggak ada maksud kok, Bu.
Udah kamu buktiin.
Buktiin kalau kamu tidak mau menyakiti saya.
Lebih baik kamu pergi, pergi!
Amira, orang itu bukan ayah kamu.
Sampai kapan sih kamu berharap kalau orang itu ayah kamu, Amira?
Dan kenyataan itu tidak bisa dirubah, Amira.
Kamu percayakan sama ibu?
Kamu percayakan sama ibu, Amira?
Iya, Bu, iya, Amira sangat percaya sama Ibu.
Karena dia adalah orang yang sangat mencintai ayah.
Jadi ibu nggak mungkin salah mengenali Aida.
Tapi buat apa ibu bisa mengenali ayah kamu, Amir?
Kalau ternyata ayah kamu tetap saja sama sekali tidak mencintai ibu.
Kalau tetap saja, bahkan menyisakan sedikit tempat sudut hatinya untuk ibu saja dia sudah gak mau.
Sini. Tapi gimana caranya? Kok pakai teriak-teriak segala, kenapa ya?
Jangan-jangan dia kenapa-napa lagi.
Coba kita lihat dulu dalamnya. Ada apa? Tunggu, tunggu.
Kok namanya sama seperti adanya Mas Wisnu?
Dan kamu Arman, kan?
Kok namanya juga sama seperti anaknya Mas Wisnu?
Man, jangan kelamaan ngasoknya.
Man, kok malah ngelamun sih?
Ngelamunin siapa lagi? Hah?
Ngelamunin Non Zaira lagi.
Susah banget sih, Man, dikasih taunya.
Bude, Pak Wisnu kasih aku gelang ini buat apa ya?
Kan udah Bude bilang.
Itu ucapan terima kasih dia karena kamu udah bantuin masalah ganti rugi komputer waktu itu.
Bukan karena aku emang anaknya.
Kan udah Bude bilang.
Itu ucapan terima kasih dia karena kamu udah bantuin masalah ganti rugi komputer waktu itu.
Bukan karena aku emang anaknya.
Aku anaknya dia kan?
Nih, Pak Wisnu punya anak namanya Arman.
Dia juga punya adik namanya Surti.
Terus setiap kali aku ngomongin dia, Bude tingkah lakunya jadi aneh.
Setiap kali ada dia, Bude juga tingkah lakunya jadi aneh.
Mana ada sih kebetulan kayak begitu, Bude?
Man, jangan ngawur kamu.
Kata siapa?
kata siapa gak ada kebetulan kayak begitu
Hah? Buktinya kamu ngalamin kebetulan kayak begitu, ya kan?
Udahlah Bude, Bude jangan bodoh-bodohin aku lagi, bisa nggak sih?
Terus waktu itu Bude bilang aku durhaka waktu aku marah-marahin dia.
Emang ada hubungan apa?
Dia bapak aku kan?
Kan udah Bude jelasin juga sama kamu.
Pak Wisnu itu orang tua, Man.
Jadi harus kamu hormatin.
Kalau kamu nggak hormatin
Kamu bisa jadi anak durhaka, walaupun kamu gak ada hubungan apa-apa sama dia.
Sepanjang ingatan aku.
Aku gak pernah ketemu sama orang tua aku.
Aku cuma mau mastiin kalau Pak Wisnu itu adalah bapak aku.
Aku pengen punya orang tua, Bude.
Kenapa sih kayaknya susah banget?
Emang aku segitu nggak berharganya apa?
Sampai aku selalu harus ditolak.
Emang aku salah apa sih, Bunda?
Ya nggak begitu, Man.
Aku sekarang ini lagi jadi buronan.
Kalau sampai Arman tahu aku ini bapaknya.
Nanti dia dalam kesulitan.
Karena dia itu bukan bapak kamu, Man.
Percaya sama kata-kata Bude.
Bude yang besarin kamu, Man.
Bude yang ngurus kamu.
Makanya Bude nggak mau kamu dapat kesulitan.
Kamu percaya sama Bude ya.
Aku cuma butuh kejujuran, Bude.
Kalau dia nggak bisa kasih aku kejujuran.
Aku akan cari sendiri.
Karena saya harus membayar cicilan komputer yang
Yang rusak di rumah sakit.
Udah, Mas, ambil aja uangnya.
Hitung-hitung kan Mas bantuin saya jualan selama ini.
Udah, ini hak Mas, ambil aja, ambil.
Apa, Utari nggak apa-apa.
Saya nggak enak.
Kan saya numpang di sini terus-terusan, Mas.
Mas, Mas jangan bicara seperti